Menariknya, di tempat ini pengunjung tidak hanya datang.
Selain itu juga ada juga faktor budaya gitu.
Bukan persoalan besar dari sudut pandang hukum.
Yang sekarang boleh kita bilang masih aktif.
Terletak di kawasan Laguna Segara Anakan.
Terima kasih Pak Kapus Datin Komben.
Makanya kalau dikatakan Tanah Abang sepi, saya dapat mengerti.
Proses persidangan tidak berlangsung lama.
Maggots bila diberikan ke ayam petelur, kadar omega dalam telurnya akan semakin tinggi.
Apakah ini juga menjadi salah satu poin yang kemudian dibahas?
Dari situ gue dilihat tuh dari sama pelatih pelatih.
Nah, toge kalau masuk situ ini kalau datar jatuhnya ini paling ketinggian kedalaman itu sama saja.
Maka kecepatan penurunan tanahnya itu bisa melambat.
Mau ikut ke basket atau ke bola nih dia?
Tapi Habib udah tau belum Banten mainnya cuma berdelapan, Bib? Gak ada Agassi lagi, Bib.